Kantor pinjol ilegal.

Merupakan warga negara asing asal Tiongkok yang bertindak sebagai manajer. Dari hasil pemeriksaan awal diketahui kantor pinjol ini mengoperasikan 4 aplikasi, yakni Doku, Kotak Online, Dana Kilat, dan Kredito. Mereka baru beroperasi Januari tahun ini dan tidak terdaftar di OJK.
Beroperasional, baru bergerak, tapi sudah bisa kita antisipasi sehingga harapan kita tidak ada lagi korban-korban daripada pinjaman online secara ilegal ini. Ya, demikian rekan-rekan sekalian. Bang, WNA-nya dari mana, Bang? Ada berapa aplikasi? Dari Cina. Cina. Berapa aplikasi? Ada empat. Ya, mereka menggunakan empat aplikasi, Doku, kemudian Kotak Online, kemudian Dana Kilat, dan Kredito.